Pendorong pertumbuhan ekonomi tertinggi adalah pembelian pulsa dan layanan data saat Lebaran pada Juli lalu.
Berdasarkan harga berlaku, produk domestik bruto Indonesia di kuartal ketiga mencapai Rp3.216,8 triliun.
Sementara atas dasar harga konstan tahun 2010, PDB mencapai 2.428,7 triliun rupiah. Dan berikut adalah tren pertumbuhan ekonomi Indonesia. Kita mulai dari kuartal ketiga 2015, ekonomi Indonesia pada tahun lalu.

berdasarkan harga konstan tahun dua ribu sepuluh bdb mencapai rp dua empat ratus dua puluh delapan tujuh triliun